Untuk menggaet investor kalangan milenial, Jakarta Future Exchange berencana meluncurkan produk baru emas digital dan merevitalisasi kontrak berkala emas.
Direktur Utama Jakarta Futures Exchange tidak ingin bursa berjangka Jakarta kalah pamor dari Bursa Efek Indonesia yang mulai digandrungi investor milenial.
Selain literasi dan edukasi, GFX berencana meluncurkan produk-produk baru emas digital tahun depan dan merevitalisasi kontrak berkala emas yang sudah ada selama ini.
Kontrak akan disesuaikan dengan kemampuan finansial usia milenial seperti batas minimal pendaftaran dan keuntungan yang didapat dari investasi emas.
Dengan upaya tersebut targetnya tahun 2020 Bursa Berjangka Jakarta bisa memperoleh sekitar 300 ribu jumlah investor.
Peliputan dalam rangka CNN Indonesia memenuhi undangan Jakarta Future Exchange kali ini.
Hal yang kita lakukan. Sekarang kita banyak sekali menggait-menggait.
Kita juga berusaha untuk memberikan testimoni-testimoni di daerah-daerah dengan menggunakan kaum milenial.
Dan kita memberikan literasi-literasi, kita mengajak dengan kaum milenial.
Dan termasuk di dalamnya kita mengundang public figure yang mengetahui industri ini.